Mengambil sebuah keputusan setelah larangan mudik bagi ASN, TNI, Polri, dan pegawai BUMN sudah kita lakukan.
Pada minggu yang lalu, pada rapat hari ini saya ingin menyampaikan juga bahwa mudik semuanya akan kita larang.
Presiden Joko Widodo resmi melarang mudik Lebaran 1441 Hijriah bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Hal itu disampaikannya lewat akun YouTube Sekretariat Presiden pada Selasa 21 April 2020 setelah menggelar rapat terbatas.
Larangan mudik resmi berlaku mulai Jumat 24 April mendatang.
Larangan mudik ini diterapkan untuk Jakarta, wilayah-wilayah yang menetapkan PSBB, dan daerah yang merupakan zona merah.
Keputusan.
Larangan mudik didukung Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Berdasarkan data dari sekitar 7 juta warga Jateng di Jakarta dan sekitarnya, 600 ribu di antaranya sudah terlanjur mudik.
Warga Jateng yang masih di Jakarta diminta mendaftar sebagai penerima bantuan sosial di Jakarta.
Mas kemarin pada telepon, terus gimana Pak keluarga saya?
Tenang saja, keluargamu di sini kami urus.
Terus nasib saya gimana? Nah, kamu daftarkan di sana.
Nah, pendaftaran di sana itulah yang hari ini mesti kita bantu.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat juga sejalan dengan keputusan pemerintah pusat terkait larangan mudik tahun ini.
Hingga Selasa 21 April, sudah ada 1,6 juta warga dari zona merah masuk ke Jawa Barat.
Sejumlah kasus positif di Jawa Barat pun diketahui terjadi akibat penularan dari warga yang mudik dari zona merah.
Sementara itu, menurut pengamat sosial Universitas Indonesia Desi Indira Yasmin,
Akan terjadi gelombang mudik besar besaran sebelum larangan mudik resmi diterapkan.
Kalau tidak jelas, terus kan masalahnya tidak tahu nih sampai kapan gitu.
Kalau terpisah antar keluarga, lalu tidak tahu sampai kapan kapan bertemu lagi.
Itu akan menimbulkan keresahan dan persoalan-persoalan baru.
Jadi yang saya bayangkan pasti akan ada rush mudik gitu.
Desi menambahkan, pemerintah juga harus memikirkan secara detail tentang turunan kebijakan dalam pelaksanaan larangan mudik.
Agar tak menimbulkan masalah baru di masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.